Lu bikin orang takut aja. Kakek. Nenek.
Oh iya, kayaknya ketinggalan di sumur deh.
Kalau aku balik lagi.
Nanti aku nambah nyasar.
Ini ada dua jalur lagi.
Ke kanan atau ke kiri ya?
Udah aku ke kanan aja.
Kayaknya tadi aku nggak ngelewatin rumah ini deh.
Aduh, tolong, sakit.
Nenek cuma mau bantuin pijetin kamu aja.
Udah enakan, Nek?
Cucu ngapain malam-malam keluyuran?
Aku mau pulang, kek.
Habis ngambil air di sumur.
Nenek sama kakek itu hantu kan?
Itu pertanyaan atau jawaban?
Kayaknya sih pertanyaan, Kak.
Eh, lo itu mau pacaran atau dengerin cerita serem sih?
Makanan lu habis ya?
Eh, enggak kok.
Masih ada tuh. Bucut pizza, buset dah.
Itu tas apa lemari?
Makanan tuh. Kayak ngintip.
Pada penasaran kan?
Mau tahu jawabannya nggak?
Kalau kamu ingin cepat sampai ke tujuan kamu.
Lebih baik jalan sini.
Makasih ya, Kek.
Ternyata kalian penakut juga ya.
Nyusahin orang.
Kan kamu sendiri.
Itu bukan idenya gue, tapi idenya si Eci.
Lah, kok lo jadi nyalahin adek gue sih?
Udah, gak apa-apa. Itu emang ide gue, jadi gue yang salah.
Embernya mana yang dari sumur itu?
Ketinggalan di rumah nomor 3.
13. Apaan? Rumah nomor 13.
Rumah hantu gitu? Like a ghost gitu?
Jadi sebelum aku pulang, aku sempat lihat rumah nomor.
13. Ternyata di situ tuh ada yang nempatin.
Pemiliknya kakek sama nenek.
Kalau kalian gak percaya, ya udah kalian ikut aku ke rumah kakek sama nenek itu.
Tapi ingat ya, kalau ini semua nggak ada buktinya,
Eh, tuh anak beneran ya?
Jangan-jangan kakek nenek yang ketemu sama lo itu hantu kali.
Enggak, mereka manusia kok sama seperti kita.
Kakek sama nenek itu baik.
Kalau mereka hantu, mana mungkin mereka nganterin aku pulang.
Tapi kok gue gak ngeliat mereka ya?
Kayaknya pas tadi aku lagi nyamperin kalian, mereka langsung pergi.
Kok kalian nanya gituan terus? Kalian takut ya?
Sorry, kita nggak pernah takut.
Iya, kita ini geng pemberani.
Yap, bener banget. Kalau kita itu pemberani.
Jadi nggak mungkin kita takut.
Cak, jujur aja ya, sebenarnya gue takut.
Terus gimana nih? Jadi nggak ke rumah nomor
Tuh embernya ada kan?
Aku ngambil dari sumur yang kau mau.
Ih, ini rumahnya.
Serem banget, merinding nih gue.
Iya, rumahnya sepi gini.
Udahlah, Ci. Kita balik aja. Ngantuk gue.
Mungkin mereka di dalam.
Aku panggilin ya.
Teriak-teriak aja loh, bikin berisik aja.
Ternyata kalian penakut ya.
Kan yang diuji nyali aku. Kenapa kalian yang takut?
Gue sih nggak mungkin takut. Kalau mereka berdua, mungkin.
Nggak salah lo, Mil, nunjuk kita berdua.
Bukannya tadi lo ya yang gak mau nyusul sepupu lo sendiri karena lo takut?
Gue tuh bukannya takut ya, cuma lagi males doang.
Ini adalah bukti kalau lo pengecut.
Kamu mau ikut aku ke dalam atau kamu mau tunggu di sini?
Bim, tungguin gue.
Mereka pasti ketemu setan nih.
Mereka bisa dapetin kalungnya nggak?
Terus nenek sama kakeknya kok nggak keluar-keluar?
Anak yang baik, anak yang soleh, kan gak boleh pulang telat maghrib kan ya?
Kan sebentar lagi kebetulan udah mau maghrib nih. Pulang yuk.
Alah, bilang aja takut.
Udah Haikal, terusin aja ceritanya.
Di, kamu takut ya?
Gue sih nggak takut.
Udah deh, lanjutin aja.
Tapi kalian semua jangan pada kabur ya.
Maaf, aku nggak sengaja bersin.
Bersin bersan, kaget tahu.
Mereka pun sampai di rumah nomor 13 yang katanya berhantu itu.
Dan keadaan rumah itu.
keadaan rumahnya ngga ada
Tadi kan aku udah nawarin.
Kamu mau ikut atau enggak?
Kalung gue udah ketemu belum?
Gue rasa sih.
Kakek nenek itu bukan orang.
Maksud kamu mereka bukan orang, hantu gitu?
Coba nih, kamu lihat. Rumah ini masih rapi dan bersih.
Kan gak mungkin kalau setan yang bersihin.
Percuma kayaknya lo teriak-teriak.
Gue yakin kakek dan nenek itu nggak ada.
Dan itu semua cuma rekayasa lo doang.
Aku beneran kok.
Suara kucingnya tuh.
Mana sih tuh kucing?
Mana sih tuh anak?
Gak tahu apa, kalau gue tuh takut.
Ada ruang bawah tanah.
Jangan-jangan kakek sama nenek ada di bawah.
Din! Din! Gimana sih tuh anak?
masih orang manak
masih orang manak

Loh, kok kamu ada di sini?
Iya, Nek. Aku ke sini mau berterima kasih sama kakek dan nenek.
Karena sudah menolong aku.
Untuk berterima kasih aja kok pakai ke sini, cu. Cu.
Kami itu sedang menolong anak yang baik, Cu.